BNPT Bapak Komjen Pol Suhardi Alius.
Kita bicara soal WNI ex-ISIS yang kemudian diwacanakan untuk dipulangkan, Pak. Jadi sebetulnya kajian strategis dari BNPT dan juga Kementerian.
Lembaga terkait untuk WNI ex ISIS ini sudah sejauh mana Pak sebetulnya sementara ya? Mas, saya ralat ya, diwacanakan dipulangkan itu dari mana tuh? Saya
Kita nggak pernah loh ya, pemerintah tidak pernah melemparkan wacana-wacana itu. Yang ada kita rapat, yang ada.
Apa di Polhukam ada informasi intelijen seperti ini, sudah kita verifikasi, mohon petunjuk dari seluruh kementerian.
Lembaga untuk bersikap atau gimana secara hukum dan sebagainya. Itu yang ada. Jadi tidak ada. Hasilnya apa, Pak, sementara? Ini masih dibicarakan, ya, masih dibicarakan, butuh waktu karena mereka kan juga perlu lihat lagi undang-undang, lihat lagi dan.
Sebagainya. Pandangannya bukan cuma masalah hukum saja, mungkin dari aspek-aspek lainnya yang mesti dilihat dan sebagainya. Jadi tidak ada, saya ralat betul wacana pemulangan itu tidak ada dari pemerintah sekali lagi teman-teman sekalian. Dan ini yang saya
Saya minta tolong supaya masyarakat jangan dibuat resah gitu loh, ya. Tidak ada wacana itu, tidak ada sampai sekarang gitu, belum ada tuh. Yang ada kita membahas, ada informasi intelijen masalah seperti ini, seperti ini. Nah, bagaimana nanti? Oke, jadi belum diputuskan sebetulnya sekitar 600-an WNI ini mau diapakan itu belum diputuskan? Ada sama sekali. Yang ada kita laporkan justru ini sekarang ada informasi seperti ini, ada sedemikian.
Belum lengkap gitu, yang musik dan itu masih diverifikasi lagi teman-teman sekalian. Jadi tolong kita berikan ketenangan kepada masyarakat, jangan dibuat resah seperti itu teman-teman. Enggak ada, belum ada putusan pemerintah itu. Pak Suhari, tadi Anda mengatakan ada sekitar dari 600-an itu.
Sementara pantauannya lebih banyak wanita dan juga anak-anak ya Pak ya. Nah ini kalaupun Oke, dari daftarnya, artinya untuk program deradikalisasi katakanlah kemudian sudah kembali ke Indonesia, untuk wanita dan juga anak-anak ini ada diferensiasi. Dari daftarnya.
Tidak Pak, dengan kemudian para WNI ekstsis yang laki-laki? Saya nggak berandai-andai ini khususnya.
Tapi pengalaman kita yang lalu, kita tuh ada klasternya. Untuk perempuan ada klasternya, tentunya ustazah kita masuk ke situ untuk menetralisir. Ada anak-anak, ada konsultan anaknya, ada psikolognya. Ustazahnya dari mana? Dari NU, dari Muhammadiyah, kita libatkan semuanya. Ada konsultan anak, ada psikolognya.
Kita buat dalam tempo tertentu, ya. Kita mengukur dari tingkat radikalnya. Ini pengalaman yang lalu, ya. Untuk mereduksi itu tidak mudah. Tadi saya katakan orang menjadi radikal hitungannya tahunan. Mana bisa sebulan 2 bulan terus bisa baik lagi.
Bilang itu kan sangat nonsens. Makanya program deradikalisasi itu di dalam lapas dan luar lapas. Kan dalam lapas saja dia mungkin karena terdesak, dia ngikut-ngikut. Begitu keluar lapas, dia main lagi, kan bisa seperti itu konteksnya. Nggak mudah.
Tidak bisa menjamin kemudian siapa pun kombatan kah atau WNI ex-ISIS yang kemudian kembali ke Indonesia di program ikut program deradikalisasi bisa kemudian bisa mengembalikan lagi pemahamannya. Semua itu bisa terjadi. Bahkan yang jangankan yang di luar, yang di sana ini aja bisa terjadi kok dalam itu. Itu yang kita pantau sekarang. Sekarang ada sekitar 150 mantan teroris yang ikut.
BNPT untuk mengkampanyekan bahwa kalian salah jalan. Karena lebih efektif kan kalau kita menggunakan. Kalau kami kan dianggapnya togut ya. Dia udah resisten.
Dulu ngelihatnya. Tapi kalau mereka yang ngomong ilmunya agamanya lebih tinggi, punya pengalaman, dia menyalahkan. Kalian salah menafsirkan ayat. Nah, penting sekali itu. Nah, itu justru.
Membawa hasil yang positif. Kelompok-kelompok potensial itu bisa terbangun. Nah, 150 itu juga dalam pantauan kami gitu. Nah, yang jangan yang apalagi yang di luar.

Lebih baik perlu atas dasar kemanusiaan, kira-kira begitu. Sejauh ini BNPT melihat WNI eksis ini sebaiknya memang diapakan nggak? Karena kan ada dua opsi sementara yang disampaikan oleh Pak Menko Polhukam ya. Saya

Setiap pertemuan kita di New York, kemudian di Vienna, itu masalah PBB, masalah itu, masalah isu terorisme selalu kan banding. Nah, mereka kita sampaikan apa yang mesti kita
Perbuat itu sampaikan dalam forum itu. Nah, itu kan disikapi oleh Kementerian Luar Negeri contohnya. Kemudian bagaimana dengan status kewarganegaraan itu.
Disikapi oleh Kementerian Kumham contohnya, termasuk imigrasi. Kemudian dari masa intelijen, apa yang mesti melatar belakangi sehingga mindsetnya bisa ini intelijen bermain, Pak BIN. Kemudian Densus 88.
Bagaimana nih yang bisa kita penindakan, kemudian bagaimana paskanya itu. Jadi semuanya berkontribusi di Artinya BNPT tidak bisa berdiri sendiri untuk bisa mengurusi.
Tidak bisa. Lembaga ini didirikan sebagai koordinator.
Undang-Undang Nomor 5 2018 juga mengatakan itu gitu.
Jadi kami mengkoordinasikan, sekarang ada tahun ini ada 38, tahun lalu 36 kementerian lembaga.
Karena root causes atau akar masalah dari terorisme kan banyak sekali.
Orang menjadi teroris, menjadi radikal itu kan ada masalah dulunya.
Jangan kita menjadi pemadam kebakaran terus, kita main di hilir terus, sampahnya dari hulu jalan terus.
Nah, sampah di hulu itu urusan siapa? Urusan semua kementerian.
Urusin pendidikannya, urusin kesejahteraannya, urusin ekonominya.
Itu sangat urusin masalah bagaimana beragamanya gitu kan, moderasi.
Beragama, bukan agama jadi moderasi. Ini balik-balik kadang-kadang.
Ini orang yang merugikan.
Sekarang contohnya sekarang saya membentuk kemarin meresmikan pusat kajian atau studi moderasi kebangsaan.
Itu kan lebih bagus, lebih manusiawi, lebih humanis ketimbang pakai radikalisme.

Tadi Pak Suhari juga mengatakan bahwa memang sulit untuk bisa memastikan bahwa siapa pun mantan.
Katakanlah napiter begitu atau mantan teroris, dia ikut program deradikalisasi.
Apakah memang ini tidak menjadi satu hal yang wajib, Pak, sebetulnya bagi mereka?
Kita katakan wajib, kalau dia nggak mau nggak apa?
Ya kan, program sukarela ini.
Ya, tadi kan ada keempat klasternya teman-teman sekalian.
Teroris itu begitu masuk sama dalam kasus teroris, ada empat tahapan yang kita sentuh.
Dari proses identifikasi, rehabilitasi, reedukasi, sampai reintegrasi sosial kembali ke masyarakat.
Nah, mereka dibuat dalam 4 klaster.
Inti atau hardcore, ada militan, ada supporter, ada simpatisan.
Ini treatmentnya beda-beda gitu.
Kalau ngadepin yang ya hardcore, kasih yang lebih rendah ilmu agamanya dimakan sama mereka gitu.
Adu dalil, adu ayat, repot.
Jangan salah terbalik pula nanti yang macam sipir-sipir terpengaruh gitu.
Artinya memang tantangannya cukup sulit ya Pak.
Besar, besar.
Apalagi ini berkaitan dengan ideologi misalnya.
Fisiknya bagus-bagus aja, tapi kepalanya udah lain isinya gitu.
Nah, ini harus kita netralisir.
Jadi sekarang jangan underestimate.
Dan kita butuh bantuan semua masyarakat untuk itu.
Mari kita buat tenang masyarakat.
Jadi sementara memang terkait dengan 600 WNI eksis ini belum diputuskan dan memang masih dikaji sejauh mana kemudian.
Jadi dari BNPT belum ada rekomendasi atau kemudian opsi yang mana yang sebaiknya dilakukan?
Rekomendasi itu.
Cuman kita sampaikan nanti Pak.
Menko Polhukam yang memutuskan dari semua kementerian.
Begini situasinya, begini-gini dan internasional kayak begini.
Nah, semua kementerian ngomong, tinggal disimpulkan nanti beliau jadi keputusan.
Ada target Pak sampai bulan apa kira-kira, apakah di tahun ini?
Tapi yang jelas kami harus siap terus.
Baik, terima kasih banyak Pak Suhardi Alius, Kepala Badan Nasional Penanggulangan Terorisme.
Sudah berbagi bersama kami di CNN Indonesia.
Terima kasih, Pak.
terima kasih pak
Ya, pemerintah.
Masih mengkaji wacana untuk menerima atau tidak 600-an WNI ex-ISIS yang ingin kembali ke tanah air.
Ada pro dan juga kontra terjadi terkait dengan wacana pemulangan tersebut.
Antara prioritas keamanan dan juga ancaman terhadap ideologi atau mengedepankan alasan kemanusiaan.
Karena tentu bagi negara demokrasi seperti Indonesia dengan paham Pancasila.
Adanya ideologi-ideologi lain yang kemudian dipercaya oleh WNI misalnya ex ISIS.
Ini tentu dapat mengancam eksistensi dan juga keamanan di negara ini.
Bagaimana kemudian karakter paham terorisme para kombatan ISIS?
Ini seberapa sulit untuk mengembalikan pemahaman mereka yang sudah terpapar agar tidak lagi menjadi radikal.
Kita coba ulas malam hari ini setelah tadi kita mendengarkan langsung.
Wawancara langsung dengan Kepala BNPT Suhardi Alius.
Saya akan perdalam lagi dengan Pak Benny Mamoto.
Kepala Pusat Studi Terorisme dari Universitas Indonesia.
Selamat malam Pak Beni.
Terima kasih Pak sudah hadir di Layar Demokrasi malam hari ini.
Kalau kita lihat Pak Benny, tampaknya pemerintah sangat hati-hati sekali.
Mau diapakan kemudian ex WNI ISIS ini?
Sisi kemudian ada pertimbangan kemanusiaan.
Tapi di sisi lain tentu security soal kemudian ancaman ideologi ini juga hal yang perlu dipertimbangkan.
Dari kacamata Anda, apa yang membuat pemerintah tampaknya belum bisa final memutuskan WNI ex ISIS ini?
Yang jumlahnya cukup banyak, 600-an orang, mau diapakan kemudian?
Jadi pertama, kita mengikuti bagaimana di media sosial.
Apa yang terjadi di Suriah dengan mudah diakses.
Anak-anak kecil dilatih, kemudian pemenggalan kepala, membunuh.
Sepertinya tidak ada nilai manusia lagi.
Ini tertanam di ingatan seluruh masyarakat.
Ditambah lagi beberapa aksi teror bom yang terungkap di Indonesia ternyata berafiliasi dengan ISIS.
Atau atas instruksi dari Syria.
Tapi ada yang lebih serius lagi adalah.
Yang mungkin jarang diekspos.
Pemenggalan kepala yang ada di Syria itu sudah terjadi di Indonesia, di Medan.
Penjaga di Polda Medan, polisi.
Gorok siram bensin mau dibakar.
Di Poso 3 orang dipenggal kepalanya.
Nah, ini akan semakin membuat masyarakat takut.
Membayangkan ketika 600 itu.
Sel-sel yang di sini akan bisa lebih aktif.
Lebih lagi ketika mereka nanti di dalam tahanan bisa berkomunikasi.
Faktanya seperti itu.
Maka dia bisa menginisiasi, bisa mengarahkan, bisa menggerakkan, bisa memotivasi.
Ini menjadi ancaman yang jauh lebih serius lagi.
Sementara itu kita juga harus menyadari.
Apakah penanganan yang sudah pulang yang lalu itu sudah maksimal?
Oke, ini soal deradikalisasi ya.
Ini harus dievaluasi dengan objektif dan jujur.
Kita tidak bisa hanya mengidentifikasi indikator kesuksesan deradikalisasi itu hanya.
Oh, hanya sedikit yang kambuh lagi ikut ngebom.
Sementara sel yang sedang bergerak kita tidak tahu.
Oke, nah sebelum nanti kita perdalam lagi Pak Benny soal deradikalisasi.
Kita dengar terlebih lagi, kita dengar kembali apa kemudian pernyataan Presiden.
Terkait dengan pemulangan 600 WNI ex ISIS yang ingin kembali ke Indonesia.
Dan nanti sebentar lagi kita akan putuskan kalau sudah dirataskan.
Semuanya masih dalam proses.
Plus dan minusnya.
tapi mereka ratakan sudah semula paspor
Kan sudah membakar paspornya gitu, Pak. Apakah masih bisa masuk?
Ya kalau bertanya kepada saya, ini belum ratas ya, kalau bertanya kepada saya, saya akan bilang tidak.
Tapi masih dirataskan.
Kita ini pastikan harus semuanya lewat perhitungan, kalkulasi, plus minusnya.
Semuanya dihitung secara detail.
Ya, saya kembali ke Pak Beni.
Sebelum kita perdalam lagi soal deradikalisasi ya, tadi Anda sempat singgung Pak Beni.
Jadi menurut kacamata Anda, dengan pertimbangan tadi presiden secara pribadi ya.
Bukan sebagai kepala negara, lebih baik tidak dipulangkan begitu.
Apakah memang itu kira-kira menjadi opsi yang paling tepat bagi WNI ex ISIS ini untuk tidak dipulangkan saja sebaiknya?
Ya, tadi saya sampaikan tentang aspek ancaman.
Aspek hukum, kita punya undang-undang.
Nah, apakah nanti kebijakan yang akan diambil itu akan tidak menabrak hukum?
Ini juga perlu dikaji secara mendalam.
Karena dia sudah membakar paspor, dia tidak lagi mengakui presiden, tidak mau mengakui NKRI, kemudian Pancasila dan sebagainya.
Termasuk dia sudah berjuang untuk kepentingan negara lain.
Faktor faktor itulah yang kalau disampaikan masih dikaji dan sebagainya karena apa?
Dari jumlah itu perlu diidentifikasi, dikelompokkan.
Apakah dia waktu itu korban saja karena kan banyak yang ketipu juga.
Mana anak-anak berapa, perempuan berapa, anak-anak sudah ikut latihan atau tidak.
Jadi diklasifikasi ya?
Mana kemudian hanya kemudian korban penipuan atau kemudian dicuci paham otaknya begitu.
Mana yang memang dia adalah kombatan, fighternya.
Nah, ini ada proses.

Biasanya ketika kami masih tugas dulu.
Kita tukar informasi intelijen dengan aparat di negara negara tertentu yang menangani itu.
Kemudian nanti dilihat bagaimana temuan mereka, kemudian identitasnya dan sebagainya.
Karena sangat sulit ketika paspor sudah tidak ada dan sebagainya.
Kita dapat nama, mungkin nama samarannya, kan mereka punya nama samaran banyak sekali.
Nah, ketika mereka tidak mengungkapkan identitas aslinya.
Bagaimana kita akan bisa mengenali.

Itu juga yang tadi disampaikan oleh Pak Suhardi sebetulnya.
Ada 600-an nama, tapi itu masih nama-nama alias.
Dan itu belum bisa dipastikan bahwa jumlah itu betul-betul 600 sebetulnya.
Betul, jadi menurut saya ini prosesnya agak panjang.
Karena mengidentifikasi perorangan saja dengan kondisi tadi.
Karena memang jaringan teror atau jaringan rahasia itu memang biasa.
Menggunakan nama alias sederet.
Di tempat lain ganti nama dan sebagainya untuk menyembunyikan identitas aslinya.
Nah, ini sudah itu makan waktu, belum keterlibatan.
Artinya aparat tentunya harus mengecek bagaimana komunikasi mereka dan sebagainya.
Dari Indonesia Densus juga bekerja untuk mengecek.
Oh, ini yang terhubung dengan jaringan ini.
Yang memberi instruksi mengebom di sini, yang mengirim uang ke sini dan sebagainya.
Ini perlu waktu panjang. Jadi kalau kira-kira Juni.
Ya, itu pun sudah cepat kalau Juni.
Pak Benny tadi menarik ketika Anda sempat katakan.
ISIS ini kan menebar ketakutan yang luar biasa.
Dengan pemenggalan secara frontal bahkan divideokan dan lain sebagainya.
Dari yang Anda teliti ya atau amati soal gayanya ISIS ini.
Apakah itu menjadi karakter atau sebetulnya karakter terorisme oleh ISIS ini seperti apa, Pak Beni?
Ya, yang pertama tentunya kita berangkat dari ideologinya dulu.
Mereka menganut ideologi takfiri.
Semua orang yang di luar kelompok saya kafir.
Darahnya halal untuk dibunuh. Itu dulu.
Nah, kemudian yang kedua.
Pameran kekerasan yang dilakukan dan disebar di media sosial.
Ternyata berhasil merekrut anak-anak muda yang.
Notabene mengalami diskriminasi, dibully, bayangkan.
Dari Eropa berapa banyak.
Ternyata mereka yang menyeberang ketika diteliti.
Latar belakangnya adalah mereka-mereka yang tidak berdaya untuk melawan ketidakadilan.
Diskriminasi, dibully dan sebagainya.
Disisihkan dari masyarakat dan sebagainya.
Merasa apa namanya diperlakukan tidak adil oleh pemerintah dan sebagainya.
Nah, pameran kekerasan itu seperti menjadi penyaluran emosi yang dia tahan.
Dia puas ketika melihat orang dipenggal, diperlakukan sadis.
Maka mereka berbondong-bondong ke sana untuk bergabung.
Contohnya saja salah satu tokoh pemenggal yang Mr. John.
Kita baca riwayatnya, ternyata memang dia pelaku kriminal.
Kemudian dulu merasa diperlakukan tidak adil oleh aparat.
Dan dicurigai terus, akhirnya dia nyebrang.
Nah, dalam konteks ini tentunya.
Kemampuan medsos mereka dalam komunikasi.
Ini kita harus akui mereka menggunakan Telegram dan sebagainya.
Sehingga mereka bisa menyebarkan ideologi ini ke seluruh negara secara masif.
Kemudian juga provokasi dia lakukan.
Dan awalnya ketika sumber pendanaan mereka masih dari minyak ilegal.
Dari hasil rampokan masih ada.
Itu bisa dipromosikan sebagai daya tarik.
Maka selalu iming-iming mereka adalah.
Silahkan datang ke sini, nanti gajinya sekian puluh juta.
Makan enak, hidup terjamin dan sebagainya.
Ketika sumber dana itu habis, habislah semuanya.
Jadi propaganda yang sama yang diterapkan ke masyarakat di Indonesia.
Beberapa.
Dan beberapa temuan kami, penelitian yang kami lakukan dengan teman-teman menunjukkan demikian.
Ada yang ketipu karena tadi diiming-iming tadi dia jual rumah, jual tanah.
Karena diharap di sana akan dibayar mahal, bayar tinggi, kemudian hidup enak.
Bisa menjalankan syariah agama dengan penuh dan sebagainya.
Pak Benny, menarik untuk kita lanjutkan lagi sebetulnya ulasan terkait dengan paham radikal.
ISIS ini yang kemudian mencuci otak banyak orang termasuk 600-an WNI yang langsung pindah ke Suriah begitu.
Kita coba bahas juga nanti soal propaganda dan juga program deradikalisasi.
Kalau menurut Pak Suhardi Alius, Kepala BNPT, itu sebetulnya angkanya yang kembali itu sebenarnya relatif lebih kecil, Pak.
Dibanding yang tidak melakukan kembali perbuatan terorisme itu.
Bagaimana Anda melihat itu? Apakah itu bisa jadi indikator kesuksesan kah?
Atau justru ada hal-hal yang perlu dibenahi?
Sebetulnya soal deradikalisasi.
Tapi kita bahas nanti, Pak Beni.
Kami akan break, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, Anda kembali di Layar Demokrasi.
Sebelum kita lanjutkan lagi perbincangan dengan Pak Benny, kita dengarkan dulu Pak Benny.
Ini ada sejumlah pengakuan ya.
Dari para WNI ex ISIS yang sudah kembali.
Kita lihat apa kemudian yang mereka sampaikan kepada publik.
Kita lihat berikut ini.
Katanya orang hijrah itu beriman.
Hampir seminggu 2 atau 3 kali itu selalu terjadi perkelahian.
Berbagai macam penyebab.
Jadi kayak istilahnya kayak.
Preman lah gitu ya.
Berantemnya apa coba?
Sampai mau lempar-lemparan pisau.
Katanya kan sesama muslim bersaudara.
Cuma kok kayak gitu, malah kalah mereka jauh banget dari apa yang mereka katakan.
Apa yang mereka share di dunia internet itu.
Gampang sekali memusyrikkan seseorang.
Karena tidak sesuai dengan.
Pemahaman yang diberikan oleh mereka.
Itu dianggap murtad.
Tapi di ISIS semuanya murah harga-harga nyawa.
Dan mereka anggap semua yang di luar ISIS itu kafir.
Hanya mereka yang muslim.
Jadi kalau udah kayak gitu sulit ya kita.
Main asal bunuh begitu aja.
Janji-janji yang mereka berikan itu palsu semua.
Tidak ada yang benar gitu.
Bahkan kami meminta hak-hak kami saja.
Banyak kebohongan-kebohongan yang mereka janjikan itu tidak terpenuhi.
Tidak ada gitu.
Ya, Pak Benny, persis dengan Anda tadi katakan ya sebetulnya ya.
Tebaran teror dan lain sebagainya.
Artinya memang kalau kita lihat dari beberapa keterangan tadi.
Memang banyak juga sebetulnya orang-orang ataupun WNI eksisis yang sebetulnya mereka hanya menjadi korban ya Pak.
Atau seperti apa?
Ya, dari mereka yang berangkat kemudian belum.
Sampai Syria.
Memang ditemukan mereka akhirnya berpikir dua kali untuk melanjutkan perjalanan.
Karena dia mendapati bahwa loh, perlakuannya kok sudah berbeda.
Tidak sesuai dengan apa yang diiming-imingkan waktu direkrut waktu itu.
Jadi ketika orang kampung yang notabene pengetahuannya terbatas.
Kemudian kehidupannya pas-pasan.
Dijanjikan sesuatu yang lebih.
Padahal dia tidak pernah bisa baca.
Tidak pernah bisa cross check kondisi itu.
Dengan mudah dia jual tanah atau rumah.
Nah ini janji-janjinya nih Pak Benny, kita sudah buat grafiknya ini.
Janji fasilitas yang ditawarkan ISIS kepada para simpatisan di Syria.
Pekerjaan dengan gaji 39 juta sampai dengan 150 juta.
Kesejahteraan, pendidikan, perawatan, hunian tetap.
Pejuang asing dapat perempuan sebagai pendamping hidup.
Itu yang Anda sebut sejak tadi ya Pak ya?
Jadi memang kita kelompokkan mereka yang memang sudah radikal dari awal.
Kemudian direkrut dibawa.
Ada yang tadinya memang semata-mata karena iming-iming ini.
Nah, bagi mereka yang seperti ini dengan mudah untuk dikembalikan.
Artinya dengan mudah dinetralisir.
Dengan kekecewaan itu kemudian dikembalikan ke masyarakat.
Lain hal dengan yang sudah.
Masuk ke Syria.
Nah, dalam konteks deradikalisasi seperti yang disampaikan.
Kebetulan saya dulu kan memang menangani masalah itu.
Jadi deradikalisasi harus dilakukan itu sejak ditangkap.
Jangan berpikir bahwa nanti diregulasi setelah dilapas.
Enggak, sejak ditangkap itu sudah proses mulai dan itu yang saya lakukan.
Nah, ini syaratnya sang petugas itu harus punya hati melihat orang yang ditangani ini sebagai sesama.
Jangan udah dilihat musuh, ini harus saya perlakukan semena-mena ini.
Ketika kita bisa menyentuh dia, ketika kita dengan tulus, ikhlas, dan dia bisa membaca kita.
Kita memang tulus ikhlas, tidak ada kebencian, kemarahan.
Maka proses membangun komunikasi itu akan lebih lancar.
Pelan pelan pelan bagaimana kita membangun trust.
Ketika sudah terbangun.
Maka nanti dengan enak kita berdiskusi, pengakuan mengalir tanpa kekerasan.
Saya sering menggunakan istilah pendekatan budaya.
Dia orang mana? Orang Jawa. Kita gunakan budaya Jawa.
Jangan tunjuk-tunjuk muka. Boro-boro mukul atau gebrak.
Ekspresi ataupun pilihan kata, sikap kita yang menunjukkan kita tidak menghargai dia.
Ketika itu dilakukan, kita kasar, kita ngomongnya ketus dan sebagainya.
Sudah, dia akan pasang barikade.
Tetapi ketika kita bisa empati terhadap dia.
Kemudian dia akhirnya bisa terima.
Dan satu hal yang saya pantang, jangan bargaining.
Dan mohon maaf, ini banyak terjadi.
Banyak terjadi dalam program deradikalisasi saat ini yang Anda lihat.
Sehingga ketika janji tidak dipenuhi, marah.
Ketika marah, yang terjadi adalah radikalisasi tahap kedua.
Dan ini sulit.
Oke, di tahap kedua justru lebih sulit dibanding yang pertama.
Sulit karena apa? Ketika awal kan kita membangun trust itu begini.
Dia berpandangan ada pemerintah togut, polisi togut, kafir, darahnya halal.
Dia melihat saya gitu.
Tapi ketika kita bisa menampilkan Anda salah, kami bukan seperti itu.
Dan ketika dia yakin dan ketika komunikasi kita sudah terbangun baik.
Dan hubungan kita baik, dia malah curhat ke kita.
Maka di sinilah.
Kita baru bicara tentang nanti keterbukaan.
Dia ngaku cerita ini, ini, dan sebagainya.
Bahkan kita diskusi, saya sering diuji oleh mereka.
Dia tanya, "Bapak, kalau ada kayak gini sikap Bapak gimana?"
Bahkan mereka bertanya itu, terjadilah dialog.
Ini dulu, belum bicara ideologi.
Tapi ketika trust sudah terbangun pelan pelan pelan pelan pelan.
Barulah nanti kita bisa hadirkan.
Sekali lagi, deradikalisasi diawali ketika dia ditangkap.
Baik, Pak Beni, bicara soal deradikalisasi.
Kita coba dengarkan apa tadi konvers ya dari Kepala BNPT soal deradikalisasi yang selama ini sudah dilakukan.
Kita dengarkan berikut ini.
Kita program deradikalisasi.
Sekarang hasil pengalaman kami, semua teroris yang ada di dalam lapas itu.
Mendapatkan program deradikalisasi itu pun sukarela.
Kita klasterkan apakah dia masuk hardcore, inti apakah masuk militan, apakah dia masuk supporter atau simpatisan.
Ulamanya pun beda-beda yang kita kirim gitu.
Jadi bukan BNPT sendirian melaksanakan deradikalisasi ini, teman-teman sekalian.
Ini persepsi harus diluruskan.
Kayak bergantung semua, kami memang jadi koordinatornya gitu.
Setiap orang teroris yang mengajukan pembebasan bersyarat contohnya.
Itu tim asesmennya ada dari BNPT, dari Kejaksaan Agung, dari Sus 88, Lapas, lengkap dengan psikolog.
Dan masih banyak juga beberapa yang mungkin masih keras.
Itu kita ikuti terus setelah lapas.
Makanya program deradikalisasi dalam dan luar lapas termasuk keluarganya.
Ya, memang tampaknya tidak mudah, Pak, untuk diradikalisasi ini.
Kalau tadi kita simpulkan dari apa yang disampaikan oleh Kepala BNPT.
Termasuk sebetulnya ada empat tahapan-tahapan deradikalisasi tadi.
Ya, jadi ini kan kita bersentuhan dengan orang yang tadinya menganggap kita lawan, musuh, darahnya haram.
Ketika ini berhasil dicairkan dan muncul trust.
Ini harus di maintain terus.
Salah satu ciri dari anggota jaringan rahasia.
Curiga pada siapa pun.
Sulit untuk percaya pada siapa pun.
Maka ketika penanganan pertama katakanlah oleh saya.
Maka estafet berikut harus tandem dulu.
Baru saya pergi, ini lanjut.
Pertanyaan yang muncul.
Apakah orang yang meneruskan tugas saya itu punya kompetensi, punya kemampuan, punya hati?
Hmm.
Kalau tidak.
contoh mereka sering curhat minta tolong

contoh mereka sering curhat minta tolong soal anaknya dan sebagainya
Curhat minta tolong soal anaknya dan sebagainya.
Kita harus empati bagaimana membantu mereka.
Sekali kita tidak peduli, sekali kita bohong, sekali kita masa bodoh terhadap mereka.
Akan muncul ya memang dasar.
Makanya saya selalu mengatakan.
Sejak penangkapan sampai dia mandiri.

Harus ada penanganan yang berlanjut, berkesinambungan.

Dan ditangani oleh orang yang tepat.
Oke, sejauh ini Anda melihat bagaimana?
Tadi kan dikatakan ada tim assessment, mengirim ulama dan lain sebagainya.
Sudah cukupkah atau masih ada yang miss, Pak?
sudah cukupkah atau masih ada yang miss pak
Jadi tim peneliti kami masuk ke lapas ke mana-mana.
Kami temukan beberapa hal yang ya mohon maaf kurang tepat.
Keluhan, curhat dan sebagainya.
seperti apa misalnya
Seperti apa misalnya?
seperti apa misalnya
di antaranya itu
Anda bagikan ke publik?
Janji begini nggak dipenuhi.
Itu yang paling sering.
Kemudian ada bantuan yang tidak sesuai dengan bidang saya.
Sehingga sia sia dan sebagainya.
Artinya begini, perlu evaluasi secara menyeluruh dan jujur.
Karena kalau tidak, nanti akan lain yang di bawah.
Lain yang di atas.
Dan saya ingin ini diperbaiki.
Kalau tidak, masalah ini akan terus terjadi.
Yang diperbaiki itu yang di bagian yang sebelah mana?
Bagian yang mana, Pak?
Tadi saya katakan, program boleh bagus.
Kalau pelaksananya tidak pakai hati.
Saya hanya jalankan tugas.
Yang penting saya ketemu dia, selesai, udah saya kasih bantuannya, saya pulang.
Duduk sama-sama, dengerin dia.
Ada masalah atau tidak.
Empati menjadi penting.
Lebih-lebih ketika mereka ada di dalam dan keluarganya di luar.
Banyak saya lakukan.
Ketika misalkan gini, sedang interogasi kan.
Saya sambungin bicara.
Pernah ada cerita yang menarik.
Ketika dia saya periksa, saya tanya anak berapa?
Loh, kok mau?
Udah lahir belum?
Oke, saya sambungin cek ya.
Gimana, Mak? Udah lahir.
Wajahnya berbinar-binar begitu gembira, begitu senang.
Orang.
Apa yang terjadi sikap dia terhadap saya?
Sudah bisa ditebak.
Bahwa saya care terhadap dia.
Ini hal-hal kecil yang menurut saya, ya maaf, adik-adik ini harus belajar lah.
Bahwa untuk kita peduli sama orang, untuk kita empati sama orang itu harus berwujud nyata.
Oke, jadi pendekatan empati dulu.
Tapi Pak Benny begini, ada kemudian kesulitan, ini kan berbeda-beda ya levelnya mereka.
Ada yang kalau yang dia sudah hardcore banget kan agak susah.
Bahkan menolak untuk di ketemu aja bahkan nggak mau begitu, menolak untuk dimasuk ke deradikalisasi itu.
Saya memeriksa justru yang level ideolog, yang level hardcore. Bisa semua. Mau kelas.
Abu Tolub, Abu Rusdan, Imam Samudra. Gimana? Amrozi. Bisa.
Jadi kembali, kenapa saya
Sampaikan tadi hal-hal yang saya rinci tadi karena sudah saya praktekkan dan hasilnya terbuka mereka bicara.
Bahkan hal-hal yang saya tidak tahu dibuka.
Ya memang dalam konteks itu perlu pendekatan yang multidisiplin, ada aspek psikologi, komunikasi, antropologi, dan sebagainya itu ada.
Sehingga ketika kita menginterogasi dia, ya kita harus menggunakan itu.
Kalau hanya polos-polos pertanyaan jawaban pertanyaan nggak ketemu.
Oke, meskipun kemudian Kepala BNPT mengatakan hanya ada 3 sampai 4 sebetulnya mantan napiter yang kembali lagi melakukan aksinya.
Dari ratusan yang sudah diprogramkan.
Saya tidak sependapat indikator itu karena apa? Masih banyak yang sedang dan siap bergerak.
Buktinya muncul kasus, muncul kasus, muncul.
Indikatornya dia.
Ketika kita mampu memonitor semua secara penuh, pergerakan mereka, perkembangan mereka, situasi mereka, kemandirian mereka dalam bidang ekonomi dan sebagainya.
Maka kita bisa mengatakan itu.
Tetapi ketika yang pulang dari Syria dulu, ibu-ibu, anak-anak ditangani Kemensos, Kemensos tidak punya kompetensi menangani case-case seperti itu.
Sehingga penanganannya tidak tepat.
Ini kami temukan karena tim kami turun.
Waduh, kok begini?
Nah, ini ketika sudah pulang kita tanya ada di mana?
Jadi Pak Beni, menurut Anda langkah pemerintah yang sebaiknya kemudian dilakukan berkaitan dengan WNI ex ISIS ini atau mungkin napi teroris yang sekarang juga mungkin sedang ditahanan, itu harus seperti apa?
Agar kemudian betul secara utuh mengembalikan ideologi mereka kembali.
Karena kan itu yang menjadi tantangannya sebetulnya.
Ada yang kemudian secara fisik kita lihat ya, sepertinya sudah fine fine saja.
Tapi kemudian karena ini soal paham ya, ini dari tadi yang saya wawancara dengan Kepala BNPT ada kesulitan di tingkat mengubah paham tadi itu.
Itu seperti apa solusinya menurut Anda?
Tapi dijawab nanti Pak Bedi.
Kita break, kami akan segera kembali.
Kita lanjutkan diskusinya, menarik sekali.
Ada banyak cerita dan juga analisis dari Pak Benny Mamoto tadi apa berkaitan dengan deradikalisasi.
Dari awal kita sudah membahas bagaimana kemudian ISIS ini melakukan propaganda sehingga bisa menarik merekrut masyarakat Indonesia.
Kemudian deradikalisasi yang Anda katakan justru sebaliknya memang ada hal-hal yang harus dievaluasi, ada hal-hal yang harus dibenahi.
Nah.
Berkaitan dengan deradikalisasi tadi, Pak Benny Mamoto, ini kan ada hal yang kemudian cukup sulit.
Tadi dikatakan oleh Kepala BNPT adalah ketika kita lihat dari outlooknya sebetulnya oke, tampaknya sudah tidak ada masalah.
Atau dia mengaku oke kita sudah tobat dan lain sebagainya.
Tapi soal paham, ini soal paham mengembalikan lagi ke mereka kembali dengan paham Pancasila, dengan demokrasi sistem negara kita.
Ini bagaimana apalagi orang orang yang dari Syria, Pak?
Ya, jadi saya selalu ketika kita berdiskusi selalu saya sampaikan begini.
Kita harus tahu akar masalahnya dulu. Ketika dia direktur itu kenapa? Itu dulu.
Ketika tahu akar masalahnya di situ, contoh misalkan, oh dulu saya diperlakukan semena-mena sama aparat, saya dendam gini-gini, misalkan itu.
Atau mungkin ada kebijakan pemerintah yang dinilai merugikan dia dan sebagainya.
Atau faktor lain, pernah dihina orang atau diperlakukan semena-mena oleh tetangga yang notabene beda keyakinan.
Itu harus kita tahu dulu. Berangkat dari situlah, ini hampir sama dengan narkoba.
Asesmen narkoba itu selalu cari akar masalah dia pakai itu apa.
Karena setelah rehab itu harus selesai. Kalau nggak selesai percuma.

Nah, ketika kita tahu dia memusuhi pemerintah gini-gini karena itu.
Maka ketika penanganan pertama, kita sebagai representasi pemerintah harus bisa menunjukkan nggak seperti itu.
Ini belum bicara ideologi. Baru nanti pelan-pelan pelan ke sana baru kita untuk ideologi.
Biasanya kita menghadirkan pakar agama, kalau di Singapura kakaknya Nasir Abbas.
Sekian kali saya interview di sana, awalnya masih keras, belakangan sudah berubah.
Bahkan dia siap berdebat, dia katakan saya siap berdebat dengan mereka yang masih mengikuti paham saya.
Karena saya sudah temukan jawabannya. Saya tanya dari mana?
Kami diberikan buku-buku bacaan yang kemudian itu menjadi pembanding.
Yang kemudian kami bisa mengoreksi apa yang dulu kami yakini.
Nah, hal seperti ini itu sesi lain. Ada beberapa seperti di kami ada.
Prof. Asep. Beliau kalau sudah berhadapan dengan mereka mau debat, mau diskusi.
Soal agama akan dilayani dengan baik.
Nah, kembali sentuhan awal. Sentuhan awal menjadi penting.
Nah, dalam konteks keterbatasan anggaran, keterbatasan personil, jumlah anggota berapa yang dihadapi berapa.
Ada banyak NGO, LSM yang bergerak di bidang ini. Kalau menurut saya, kalau boleh itu didata, kemudian.

Pengalamannya dilibatkan, dibagi rata saja.

pengalamannya dilibatkan dibagi rata saja penanganannya dia akan bisa mendampingi terus
Dan mereka kebanyakan kan juga dari akademisi.
terus mendampingi bnpt tidak perlu pusing
Menjadi koordinator saja misalnya begitu ya. Oke.
Anggaran dibantu dan sebagainya.
Dengan sayap sayapnya yang ini bisa juga menangani mereka yang sudah di luar.
Keluarga keluarga yang sudah tinggal di daerah mana didampingi untuk membangun ekonominya.
Karena bagaimanapun ini menjadi penting.
Ketika kesejahteraan mereka, mereka bisa mandiri.
Kelompoknya sudah nggak laku lagi kalau nawarin sesuatu.
Tapi ketika mereka masih kekurangan, dewa penolong ini akan datang.
Memang assessment itu menjadi perlu ya.
Ketika kemudian sepanjang proses diradikalisasi itu.
Kami sudah menyusun satu strategi deradikalisasi sejak orang ketangkep sampai selesai.
Artinya sampai mereka mandiri.
Di sini ada tahap-tahap
Assessment yang harus dilakukan untuk mengevaluasi dari aspek ini gimana, dari aspek ini gimana.
Sehingga nanti kita yakini, oh sudah oke.
Tetapi kita yakini ketika mereka sudah mandiri, pengaruh-pengaruh itu akan sulit.
Bahkan mereka akan ikut membangun ekonomi masyarakat sekeliling.
Ada beberapa mantan napiter yang sudah melakukan.
Baik, Pak Beni, ada.
Ada sedikit perubahan pola.
Perekrutan terorisme atau yang tadinya mungkin dia sendiri tapi ini kemudian menjadi family.
Ada istri, anak, dan lain sebagainya.
Bagaimana menempatkan program deradikalisasi terhadap perempuan dan juga anak-anak?
Ya, jadi waktu dulu kami menangani kelompok Al-Jamaah Islamiyah, itu memang pola rekrutmennya keluarga.
Ini kawin dengan ini.
Seperti contoh Nasir Abbas.
Apa namanya, punya kakak Hasyim bin Abbas, punya adik, adiknya kawin dengan Muklas.
Terus ini nanti, jadi kalau kita buat jaringannya, oh ini saudara bersaudara.
Atau alumni ponpes yang sama dan sebagainya.
Itu memang ikatan yang bisa digunakan untuk juga menjaga kerahasiaan dan sebagainya.
Dan itu lama.
Kalau sekarang dengan medsos.
Tidak perlu bertemu pun dengan handphone saja mereka bisa terpapar ya?
Interogasi terhadap mereka yang instan lebih cepat, lebih mudah.
Dibanding yang tadi ditanamkan dalam-dalam dalam rentang waktu lama.
Nah, terhadap anak-anak ini bagaimana, Pak?
Pendekatannya anak-anak yang sudah mengalami masuk daerah konflik.
Artinya lain dengan anak-anak yang sekedar apa namanya dia melihat, menyaksikan orang tuanya atau ini.
Bahkan kelompok yang dulu kami tangani itu anak tidak diikutkan.
Karena batas umur anggota itu ditentukan.
Istri tidak dilibatkan.
Ini sejak ISIS saja perempuan jadi banyak dilibatkan.
Yang dulu enggak.
Nah, ini penanganannya tentunya beda.
Untuk mereka yang sudah terekrut dan sudah komit untuk menjadi pelaku bom bunuh diri, itu enggak anak, enggak perempuan.
Pak Benny, kita break terakhir.
Kita coba bahas konklusi dari polemik soal pemulangan 600-an WNI eksisis ini.
Memang sebaiknya seperti apa kemudian?
Apa opsi yang paling tepat?
Apa opsi yang paling baik dari kacamata Anda?
Karena kan ini yang tengah menjadi diskursus ya. Belum.
Belum final pemerintah memutuskan. Seperti apa?
Tapi kita break di segmen terakhir Layar Demokrasi.
Kami akan segera kembali sesaat lagi. Ya, sudah cukup banyak yang tadi kita ulas bersama dengan Pak Benny Mamoto, Kepala Pusat Studi Terorisme UI, yang juga punya banyak cerita ketika masih bertugas ya Pak, soal kemudian bagaimana menangani napi teroris.
Kemudian kita kembali Pak kepada polemik 600-an WNI ex-ISIS ini yang tadi Anda katakan ini kan masyarakat takut karena propagandanya, videonya beredar di mana-mana.
Pemerintah kan masih belum menentukan, Pak.
Apa yang kemudian menurut Anda sebaiknya dilakukan terhadap 600-an WNI eksisis ini?
Ya, yang pertama tentunya saat ini kita bangsa Indonesia itu sedang menghadapi dua rasa takut.
Satu corona, Satu ISIS yang 600 ini. Satu ISIS ya.
Kemudian dua-duanya pun penanganannya menuntut totalitas.
Dalam arti totalitas itu anggaran segala macam, nanti dampak ekonomi dan sebagainya untuk masalah coronanya ini.
Nah, menghadapi masalah ini ketakutan masyarakat itu cukup dalam.
Sekarang video lama, YouTube lama tentang anak-anak yang sedang membunuh dan sebagainya beredar.
Ini akan semakin membangkitkan memori itu.
Sehingga kalau ditanya masyarakat pasti menolak.
Oleh sebab itu langkah yang dilakukan pemerintah sekarang tentunya dengan kajian yang diawali dengan identifikasi orang-orang yang di luar ini.
Masing-masing nanti ketahuan.
Ini siapa, kita cek track record di Indonesia nya, jaringannya dan sebagainya.
Pemetaan itu dulu.
Dipetakan dulu ya, mapping dulu.
Ketika mapping itu sudah, kemudian baru bicara undang-undang.
Apakah orang ini masih masuk kategori WNI atau sudah tidak?
Karena jangan nanti kebijakan pemerintah justru menabrak undang-undang.
Ini masalah tersendiri nanti.
Nah, kemudian yang berikutnya, seandainya ada yang memang memenuhi syarat untuk, oh ini masih WNI.
Kemudian ditemukan misalkan, oh ini perempuan, ini anak-anak, kondisinya ini.
Kemudian mau disusun skala prioritas.
Jadi tidak berarti 600 pulang sekaligus.
Tetapi bertahap dan ada skala prioritas.
Ini tentunya bisa dilakukan.
Saya yakin para pakar yang ada di.
BNPT maupun di Polhukam akan membahas masalah ini.
Dan yang paling penting adalah deradikalisasinya itu.
Yang penting adalah desain deradikalisasi ini agak beda.
Dengan yang sudah ada.
Tentunya ini akan menuntut anggaran yang sangat besar.
Karena ini harus berkelanjutan tadi.
Kemudian juga menyangkut masalah evaluasi dan monitoring mereka.
Yang ada di luar yang pulang dari Syria.
Itu juga menjadi penting ya Pak?
Itu menjadi penting.
iya iya itu yang tadi sudah ada
Jangan termotivasi dengan yang pulang ini.
Oke, kita tunggu seperti apa Pak Benny pemerintah menyikapi soal 600-an WNI eksisis ini.
Yang paling penting juga tadi adalah deradikalisasinya.
Ini menjadi titik kunci sejak awal di assessment sampai kemudian selesai.
Ini harus terus menerus dipantau.
Terima kasih banyak Pak Benny Mamoto sudah.
Hadir di layar demokrasi pada malam hari ini.
Demikian layar demokrasi malam ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan juga dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.